Iya, menjadi bukti juga ya anak-anak Indonesia apa pun latar belakang mereka.
Seperti yang Anda saksikan juga ya, anak dari mantan-mantan teroris.
Tapi mereka di mana pun mereka berada punya hak yang sama.
Untuk bersekolah dan berprestasi.
Tidak kecuali juga untuk anak-anak pemulung sampah yang hidup di tengah keterbatasan.
Meskipun setiap hari berinteraksi dengan sampah.
Anak-anak pemulung di SDN Sumur Batu 2 Bantar Gebang, Bekasi.
Juga bisa berprestasi.
Tidak hanya meraih berbagai trofi kejuaraan olahraga,
Sebagian lainnya juga mencatatkan diri sebagai siswa terpandai.
Dan menjadi harapan orang tuanya.
Sekolah Dasar Negeri Sumur Batu II memiliki siswa-siswi dengan hak yang sama.
Meski sebagian besar di antaranya adalah anak-anak pemulung sampah.
Sekurangnya 200 siswa di sekolah ini adalah anak pemulung sampah.
Latar belakang anak-anak ini tidak membuat semangat belajar mereka berkurang.
Relatif bagus sih sebenarnya.
Bahkan justru anak-anak pemulung yang lebih bagus.
Kalau menurut saya prestasinya.
Karena mungkin mereka memang benar-benar itu.
Ingin menunjukkan kepada orang tuanya, ya, kepada orang tuanya.
Bahwa selain mereka bisa membantu orang tua.
Saya juga harus berprestasi di bidang akademik.
Satu di antara siswa berprestasi di sekolah ini adalah Nur Pianingsih.
Akrab disapa Pia, murid pendiam ini mencatatkan diri sebagai yang terpandai di kelas, juga di sekolahnya.
Ketekunan Pia tidak lepas dari pendidikan orang tuanya.
Yang berprofesi sebagai pemulung sampah di TPST Bantar Gebang.
Prestasi Pia tentu saja tidak diimbangi dengan fasilitas apalagi lingkungan yang ideal.
pianingih akrab di sapa pia
Inilah rumah tinggal Pia.
Bukan rumah tembok ataupun kayu.
Hanya bangunan rangka bambu dengan atap sisa spanduk dan alas terpal bekas.
Di sekitarnya bertumpuk sampah-sampah yang dipulung sang ayah setiap hari.
Sepulang sekolah, Pia bertugas mengasuh adiknya.
Saat sang ayah sudah pulang membawa sampah-sampah berharga,
Pia pun turut memilah sampah.
Prestasi Pia di sekolah.

Main.
Sih jangan sampai kayak orang tuanya gitu.
Kalau bisa mah lebih sukses ke ininya gitu, dewasanya.
Bagi Pia, tinggal di rumah tenda.
Di antara tumpukan sampah bukan halangan untuk menggapai impiannya.
Setiap sampah yang dipilih dan dipilahnya merupakan kesempatan Pia untuk mewujudkan cita-cita.
Nah, ini kan Pia di sekolah nilainya bagus nih.
Di rumah belajarnya gimana, Pi, caranya?
Kapan belajarnya? Kalau baca buku gitu kapan?
Ini udah kelas 6 nih. Habis SD mau sekolah lagi nggak?
Harapannya apa buat Pia?
Harapan biar jadi orang anu lah, sukses.
Namanya yang ini.
Pia adalah satu dari jutaan anak Indonesia yang terus berjuang untuk menjadi cerdas di tengah kehidupan terbatas.
Pensil yang mantap digoresnya setiap pagi, dan sampah yang sigap dipilahnya bersama sang ayah.
Suatu saat akan mengantarkan Pia tersenyum menikmati cita-citanya.
Senyum penuh harapan anak-anak Indonesia.